Ledang, ledang, ledang, ledang. Ledang.
Kamu harus menghilang.
Kamu dalam bahaya.
Terima kasih buat infonya.
Ledang, ledang, ledang.
Garut, Garut, Garut.
Barusan si Kemot terima telepon.
Dia pergi buru-buru.
Dia nggak nengok.
Dia pergi terus.
Kata orang percetakannya besok.
Nunggu Akang ngambil cetakan mereknya.
Si Kemot terlibat kasus Kang Gobang.
Kang Gobang diserang pakai senjata tajam.
Ini salah saya.
Istrinya Kang Gobang lagi dijemput Cecep.
Mau diantar ke rumah sakit.
Tahan. Kamu lapor polisi aja. Ya, Kang. Hai. Siapa? Nggak tahu eh. Halo. Halo, Bos. Saya mau bawa orang.
Calon karyawan baru? Iya. Siapa namanya? Nana. Nana.
Kantor pusat. Iya. Sekarang. Siap, Bos. Punten. Mangga. Akhirnya si tetehnya ada. Masuk. Saya sudah 3
Ada polisi yang nyari. Saya ke sini karena nggak bisa nelfon. HP saya hilang, semua nomor kontak ada di HP. HP saya juga nggak ada, kena todong.
Kamu standby di terminal. Kalau ada apa-apa, harus siap jalan. Siap. Dik Dik sudah saya suruh lapor ke polisi. Saya mau ke rumah sakit dulu. Setelah tahu kondisi Kang Gobang.
Nanti saya lapor polisi. Oke. Saya curiga dalangnya Jamal. Muslihat dan semua bekas anak buahnya pasti sudah curiga.

Dengan memeluk orang tersebut sambil berkata dengan tegas, "Sabar.
Main hakim sendiri. Oh gitu. Iya, nanti kamu bawa kerudungnya 10. Kamu bisa jual.
Ke saudara, ke tetangga, teman main, atau teman kuliah. Waktunya bebas, tapi makin cepat lakunya,
Makin banyak lakunya, itu lebih bagus. Oke, sekarang saatnya PKL, praktek kerja lapangan. Ledang, ledang, ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang. Dik Dik mau lapor polisi, saya nggak setuju. Saya bilang nggak ada saksi.
Biar dia bingung gimana mau laporannya. Saya pernah ngerasain jadi korban. Kita cari pelakunya, kita.
Gimana rasanya jadi korban? Saya juga pernah jadi korban. Tunggu kabar dari saya. Siap. Cecep ke mana? Ada urusan katanya. Saya minta tolong Kang Murad sama Kang Pipit.
Sampai di sini. Siap. Sebelum standby, gimana kalau kita makan dulu? Kamu orang lain lagi prihatin malah mikirin makan aja. Kamu orang lain lagi lapar, malah marah-marah aja. Kalau Kang Pipit.
Mau makan dulu. Biarin saya yang nemenin Kang Murad di sini. Cari Bos Dik Dik. Iya. Masih di rumah sakit. Maaf, saya ada perlu sama Taslim.
Dulu Bubun, saya, terus kamu yang jadi korban.
Kita mau balas dendam, malah disuruh diem.
Biar nggak terjadi perang.
Tapi kalau kita diam terus.
Kita jadi korban terus.
Siapa yang bantu kamu nyari orang yang hajar kamu?
Saya mau ketemu dia.
Kita ke sana sekarang.
Saya sama Taslim mau nyari siapa pelaku pembantaian Kang Gobang.
Terus bikin perhitungan.
Mau ikut atau cuma dengar ceritanya aja?
Motor kamu nggak dibawa?
boleh gua dong
Ini makanan kesukaan Kang Bahar.
Dari mulai zaman susah.
Sampai banyak duit.
Kesukaannya nggak berubah.
Akang lagi ada masalah?
Dari pagi akang cuma duduk.
Kelihatannya Akang lagi banyak pikiran.
Kok kamu tahu?
Kalau ke tempat yang biasa udah bosan.
Di Bandung itu sebetulnya enak.
Enak, bisa duduk-duduk di taman.
Lebih enak lagi kalau duduk-duduknya sambil jajan.
Ubednya nggak jualan lagi.
Mungkin jualannya di tempat lain.
Bukan di tempat lain.
Emang nggak jualan kali.
Kamu masih ada niat buat jualan cilok?
Lagi.
Kita jajan yang lain aja yuk.
Uang aku tinggal segini.
Mau jajan apa?
Uang segitu, jajan apa yang bisa bikin kenyang?
Gak kenyang nggak apa-apa deh.
Yang penting enak.
Tuh ada tukang seblak.
Gimana kalau jajannya beli seblak?
Seblak itu makanan gak jelas tahu.
Tapi enak tahu.
Hmm.
Begitulah cara kerja, paham?
Sekarang silahkan lanjutkan praktek kerja lapangan tanpa saya.
Kang, saya butuh informasi lagi.
Bisa menarik perhatian, gak bagus buat saya.
Maaf, barusan kebetulan kita habis ngocok arisan.
Jadinya ikut aja semua.
Usaha kamu sudah mulai jalan?
Baru mau produksi sampel, Bos.
Dia sudah tahu?
Ah, dia mah nggak perlu tahu.
Biarin aja lah.
Jangan, dia harus tahu.
Tanpa dia, kamu juga masih bisa maju.
Biarpun kamu sudah dilempar dari terminal dengan tipuannya.
Kamu bisa bertahan.
Kamu akan lebih sukses dibanding dia.
Coba kamu telepon, berkabar.
Nanti saya kasih kabar secepatnya.
terus kita gimana
kalau saya mau balik ke pasar
kalau akang terserah

sebenernya papi gak ada
pond ini udah gak ada yang ngurus
paling cuma disiram imas
supaya tetap hidup
Pacar kamu yang di pasar.
Kamu serius sama dia?
Dia serius sama kamu?
Nggak tahu, Teh.
Kemarin Teteh ketemu dia di pasar.
Dia sempat nyapa Teteh.
Suruh dia ke sini.
Ya udah, kamu sekarang ke dapur lagi.
Pohon ini udah gak kurus.
Kirani gak ngerti soal bonsai.
Tapi papi udah gak ada.
Mau gak mau harus kita.
Kamu dipanggil Teh Kinasih.
Disuruh datangnya kapan?
Yaudah, nanti aku ke sana.
Masih belum sadar.
Saya dipanggil Teh Kinasih.
Saya nggak tahu, Kang.
Gimana menurut Akang?
Saya barusan lagi mikir.
gimana menurut a kang
gimana menurut a kang
Idris datang.
Seolah memberi peringatan.
gimana menurut a kang
Si Maung keluar kandang.
gimana menurut a kang
Si Gobang dibantai orang.
gimana menurut a kang
Mas.
Sekarang kamu dipanggil Teh Kinasi.
Thank you.
Aku.
Apa mungkin semua kejadian ini
Ada hubungannya.
Apa mungkin Teh Kinasih?
Ada apa dia manggil kamu?
Saya belum tahu, Kang.
saya belum tau kang
Ya udah, kamu berangkat.
Dengan keluarga Pak Gobang.
Ya, betul.
saya mau hadap dokter dulu
Bisa, Pak?

Setelah itu saya harus ke rumah Kang Bahar.
Silakan duduk.
jadi begini pak
Jadi begini, Pak.
Kita sudah melakukan pemeriksaan terhadap Pak Gobang.
Dan didapatkan cedera kepala berat.
Akibat pukulan yang dialami di daerah kepalanya.
Kemudian yang kedua, ada luka.
Tusuk di daerah perut yang mengakibatkan robekan organ dalam perut.
Jadi untuk itu kita terpaksa melakukan operasi segera.
Nah, kami minta persetujuan dari keluarganya untuk melakukan tindakan tersebut.
Oh, kalau untuk itu Pak, Bapak bisa langsung sama istrinya, ada di dalam.
Ada urusan apa?
Katanya ada keluarganya yang kecelakaan.
Iya, itu tadi saya udah denger.
Maksudnya orang tuanya, adiknya, kakaknya, atau siapanya?
Gak tahu, dia nggak bilang.
Yaudah, terima kasih ya.
Kita pulang dulu aja, nunggu kabar.
Iya, saya juga cuma mau ngambil motor aja.
Kalau makan enak, ajak ajak.
Sebentar lagi gue sampai.
Tadi aku dikasih tau Damiri.
Katanya keluarga kamu ada yang kecelakaan.
Tapi bukan kakak kandung, kakak angkat.
Oh, kecelakaan apa? Tabrakan?
Bukan, dipukulin orang.
Dia belum sadar, belum bisa ditanya.
Kok sampai gak sadar dikeroyok?
Nggak tahu, dia masih belum sadar, belum bisa ditanya.
Atau dia dirampok?
Nggak tahu, dia masih belum sadar, belum bisa ditanya.
Ah, kamu semuanya nggak tahu.
Kan masih belum sadar, belum bisa ditangkap.
lele punya disapa

Dipanggil Teh Kinasih.
yang pintaruruh kan jadi enak
damri ng pintarur makan ya
Duduk.
ada apa kang
Ini ada hubungannya dengan
Tapi kenapa Dik Dik yang dipanggil?
Kan Akang udah pensiun.
Udah berapa lama?
Dekat sama Imas.
Buat beli emas.
Banyak yang lebih cantik dari Mas.
Dia cuma orang kampung.
Saya nggak ada masalah.
Dia udah jadi keluarga Bahar.
Jangan main-main sama Imas.
Bawa orang tua kamu ke Sumedang.
Minta Imas dari orang tuanya.
Sekarang kamu boleh pulang. Iya, Teh.
Itu Bahar. Dia yang ngotot buat ngejaga rumah. Dia yang sudah mapan di Jakarta.
Pindah ke Bandung. Pindah dari rumah bagusnya di
Sana buat ngurus rumah tua di sini.
Dik dipanggil Teh Kinasi.
Baru kali ini saya kebelet.
Pengen ditelepon si Dik Dik.
Teh Kinasi nyuruh saya ngelamar Imas.
Teh Kinasih nyuruh saya ngelamar Imas.
Saya nggak salah denger.
Teh Kinasih nyuruh saya ngelamar Imas.
Saya kira ada apa.
Nggak taunya si Dik Dik disuruh Teh Kinasih ngelamar si Imas.
Dari kemarin siang nggak kelihatan ke mana.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Siap-siap buat perang.
Sampai kapan kita di sini?
Sampai nggak diperluin lagi.
Kan kamu tadi udah makan.
Kalau teman lupa itu diingetin.
Lapar mau apa ke WC?
Ada komunikasi dengan Gobang.
Mantan bos kamu.
Mungkin gobangnya juga.
Sama seperti HP-nya.
Tapi karena Gobang itu manusia, bukan binatang.
Bukan lampu listrik atau barang elektronik.
Jadi istilah yang paling pantas itu adalah meninggal.
Bos tahu dari siapa?
Apa?
Sebetulnya bukan meninggal.
Bukan sudah meninggal.
Saya dapat kabar dari angin yang lewat Jalan Braga.
Dibantai orang.
Darman sama anak buahnya.
Saya udah dapat info.
Pelakunya, orang yang menghajar kamu.
Sampai nggak bangun 3 hari.
Harusnya kemarin kita habisin.
Kita bukan pembunuh.
Terus kalau nanti kita cari, ketemu, kita mau bikin gimana?
Kita bikin setimpal dengan Kang Gobang.
Kita cari juga otaknya.
Ledang, ledang, ledang, ledang. Kalapa, kalapa, kalapa. Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
ledang ledang ledang ledang
ledang ledang ledang
Kamu harus menghilang.
Memangnya kenapa, Bos?
Kamu dalam bahaya.
Terima kasih buat infonya.
Ledang, ledang, ledang.
Garut, Garut, Garut.
Barusan si Kemot terima telepon, habis terima telepon, dia pergi buru-buru.
Saya panggil, dia nggak nengok, nggak ngejawab.
Dia pergi terus.
Kata orang percetakannya besok.
Ya udah, kalau gitu kicimpring yang kering nggak Esi plastikin dulu.
Nunggu Akang ngambil cetakan mereknya.
Saya jadi curiga, jangan-jangan si Kemot terlibat kasus Kang Gobang.